Makanan yang kita konsumsi kan pasti ada pengaruhnya juga.
Apalagi untuk perempuan ya.
Ini bagi perempuan kehamilan memang merupakan sebuah anugerah.
Sehingga berbagai cara ditempuh untuk menjaga kehamilan.
Terkadang sampai mempercayai mitos-mitos kehamilan.
Namun ternyata tidak semua mitos itu benar, Daniel.
Iya, namanya juga mitos gitu kan.
Bahkan beberapa mitos bertentangan dengan ilmu kedokteran.
Lalu apa saja hal-hal yang boleh dan pantang dilakukan?
Selama masa kehamilan.
Berikut penjelasannya untuk Anda.
Mitos tentang kehamilan telah beredar di masyarakat.
Dan kerap dipercaya sebagai sesuatu yang bisa dijadikan pedoman.
Sebagian besar mitos tersebut bahkan sudah bersifat turun-temurun.
Ya pantangannya paling kayak dari makanan ya.
Kayak misalkan buah yang nggak boleh tuh kayak nanas.
Terus kayak durian yang kayak gitu-gitu sih.
Jadi itu katanya bisa.
Yang nggak boleh mungkin makanan-makanan kayak durian.
Atau nanas, nanas muda sih biasanya.
Katanya sih bisa.
Kalau nggak kuat kondisi bayinya takutnya pengaruh juga gitu.
Paling sering sih nggak boleh dikasih tahu makan yang mentah-mentah.
Kayak sushi atau bakar-bakar sate gitu.
Katanya sih nggak bagus untuk bayinya.
Mitos-mitos tersebut hanya sebagian dari.
Banyaknya mitos tentang kehamilan.
Sebelum terlanjur mengikuti,
Anda disarankan mencari tahu fakta sebenarnya.
Konsumsi segala sesuatu yang berlebihan pada dasarnya memang tidak baik.
Tapi tidak ada bukti juga bahwa kalau konsumsi nanas berlebihan.
Atau konsumsi durian berlebihan bikin terjadi keguguran.
Atau masalah dengan kehamilan.
Tidak ada bukti menuju ke arah sana.
Selain itu, ada mitos yang mengatakan ibu hamil tidak boleh berolahraga.
Mitos ini.
Ini pun tidak sepenuhnya benar.
Justru, walau sedang hamil,
Seorang ibu harus tetap melakukan aktivitas fisik yang biasa dilakukan.
Hanya saja, olahraga yang dilakukan sebaiknya punya tingkat resiko cedera ringan.
Seperti senam hamil.
Senam hamil bertujuan melatih otot-otot dan bagian tubuh.
Yang nantinya akan berperan penting dalam proses persalinan.
Seperti otot perut, otot paha, dan tulang panggul.
Harapannya, nantinya ibu hamil dapat melakukan.
Persalinan normal dan lancar.
Kehamilan adalah hal personal bagi setiap ibu.
Sehingga apa yang menjadi pantangan tergantung pada kebutuhan masing-masing.
Namun satu yang pasti, setiap ibu wajib memahami informasi.
Mana yang benar dan mana yang hanya mitos?
Agar tidak salah dan berakibat fatal dalam penerapannya.
Natyashina, Jakarta.